Petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam Jambi.
Bersama aparat TNI, Polri, dan masyarakat.
Mulai memindahkan puluhan buaya berukuran raksasa.
Yang ada di sebuah kolam penangkaran.
Di Desa Kebon 9, Kecamatan Sungai Gelam, Muaro Jambi.
Proses evakuasi buaya ini berlangsung dramatis.
Lantaran buaya melakukan perlawanan.
Petugas terpaksa menggunakan derek mobil.
Untuk mengeluarkan buaya dari dalam kolam.
Lantaran ukurannya yang sangat besar.
Hingga Sabtu sore, petugas gabungan baru berhasil.
Menangkap dua ekor buaya muara.
Dengan bobot lebih dari 400 kg.
Dan panjang hingga 5 meter.
Harus mau tak mau ditarik dengan mobil.
Karena kalau tenaga manusia, karena ini sekitar 400 kilo.
Tidak mungkin untuk ditarik oleh manusia.
Jadi terpaksa kita pakai menggunakan mobil kita ini.
Tempat penangkaran buaya ini diduga sudah lama tak terurus.
Sehingga tempat ini menjadi rapuh dan membahayakan warga sekitar.
Warga mengaku senang karena sebelumnya dibuat resah.
Dengan keluarnya buaya dari penangkaran.
Sebagai kami masyarakat ini tentunya bahagia sekali, Pak ya.
Karena selama ini meresahkan masyarakat.
Rencananya buaya-buaya yang ada di penangkaran.
Dan berjumlah lebih dari 20 ekor itu.
Akan dipindahkan ke tempat penampungan sementara.
Di Muara Bulian, Kabupaten Batanghari, Jambi.